Wah, luar biasa ya, melihat momennya saja kita sudah merinding gitu.
Haru banget ya ngelihatnya, Prof.
Apalagi sekarang sudah ada di studio bersama kita pemirsa, langsung ada Bulan Karunia Rudianti.
Bulan ini jago bahasa Inggris juga loh, Prap.
Coba perkenalkan diri pakai bahasa Inggris.
Bukan dreaming, itu ternyata kenyataan ya.
Coba dicubit deh, pasti ini lagi nggak lagi tidur.
Kan sekarang. Mimpi ya.
Dan juga ada ibunya, ibunya juga sekarang ada di sini juga.
Terima kasih Ibu sudah mendampingi Bulan.
Dan juga pada akhirnya kita bisa melihat satu apa ya.
Inspirasi dari satu gadis cilik bernama Bulan ini.
Kemarin ketemu sama Bapak Presiden di ajang sebesar itu ya.
Asian Para Games.
Ada jutaan mata melihat bulan kemarin.
Tapi kemarin nggak kelihatan tuh.
Kayaknya excited banget ya kemarin ya.
Latihannya udah lama ya?
Iya, hari Rabu depan.
Kemarin. Terus ceritanya gimana sih kok bisa diundang sama Pak Jokowi?
Kan banyak pasti yang bertanya ya.
Bulan ini apakah atlet panahan?
Ataukah profesinya apa gitu ya.
Sehingga bisa diundang oleh Pak Jokowi.
Awalnya Bulan lihat di TV Asian Games, mereka lagi main panahan.
Ingin jadi atlet panahan.
Bulan meminta Papa untuk membeli panahan untuk Bulan.
Gitu ya.
Terus saat Bulan posting ke Instagram, Bulan diundang sama Mbak Dewi dan Mbak Vika.
Di Para Games ini.
Jadi karena ngelihat di Instagram bahwa Bulan lagi memanah, akhirnya diundang begitu ya Bu ya ceritanya?
Jadi ini Bulan tuh memang lagi senang mana atau gimana nih Bulan sekarang ini?
Lagi pengen mau jadi atlet panahan ya.
Berarti dukungan dari orang tua seperti apa ini, Bu?
Untuk Bulan sendiri?
Saya apa pun kegiatan dia saya selalu dukung.
Dia ingin jadi atlet panahan.
Sekarang ini memang yang lagi dibicarakan sama Bulan setiap hari itu panahan, memanah gitu.
Kenapa Bulan pengen jadi pemanah itu apa awalnya ceritanya?
Bulan pengen sekali jadi atlet panahan karena di sekolah belum diajak kawan kalau belum nggak bisa olahraga.
Kawan-kawan masih banyak yang suka ngejek sekarang?
Tapi setelah Bulan punya prestasi kayak gini, teman-teman pasti ngelihatnya, wah ini inspirasi.
Motivasi juga buat teman-teman ya yang bisa, yang ingin memberikan sesuatu gitu, berprestasi lah gitu.
Ketemu sama Presiden Joko Widodo. Teman-teman banyak yang belum ketemu sama Pak Jokowi.
Tuh. What is
Sama Pak Jokowi ketika ketemu dekat-dekatan seperti itu ngomong apa aja, Bulan?
Dan jawab, "Bapak main panahan ikan bulan ya."
Terus terus Pak Jokowi bilangnya gimana?
Iya, ini kotak, Pak.
Bapak tunjukin ya.
Terus ditunjukin ada keluar tulisan cahaya emas, tulisannya ability.
Itu kotak punya Bulan.
Bulan yang buat atau gimana itu?
Yang disiapkan dari Royal ini.
Oh gitu ya.
Lalu kemudian Bulan mengajak Pak Jokowi untuk memanah bareng-bareng gitu.
Terus dukungan dari Pak Jokowi apalagi nih dengan Bulan kan ingin jadi atlet panahan nih.
Siapa tahu nanti di tahun-tahun ke depan bisa memberikan medali.
Buat Indonesia gitu kan.
Dukungannya apa nih dari Pak Jokowi?
Memberikan semangat kah?
Motivasi atau gimana ngobrolnya?
Semalam nggak sempat ngomongnya terlalu panjang.
Terlalu panjang.
Ya sebentar sih soalnya kemarin ya.
Memanah tiga-tiganya terus huruf yang disnya itu langsung hancur itu ya.
Iya, itu kalau panahnya Bulan nyampe nggak ke hurufnya?
kalau pak jokowi nyampe gak itu disitu
Juga. Oh, jadi Pak Jokowi benar juga ya?
Dia jadi dinotis sama Pak Presiden gitu.
Dulu bahkan bulan Maret ya Bu ya.
Ini.
Bulan dapat kursi roda dari Pak Jokowi.
Ini kursi rodanya ada di depan kita nih.
Ini kursi roda dari Pak Jokowi untuk Bulan.
Kemudian Bulan posting lagi nih di Instagram.
Kalau kepengen memanah bersama Pak Jokowi gitu ya bulannya.
Iya, terus jadi bisa berada di panggung Asian Para Games opening ceremony gitu.
Nah, Bu, ini kan selama 10 hari.
ini kan selama sepuluh hari ya sudah sepuluh hari ya di jakarta ya
Dan kemudian Bulan jadi sorotan media.
Kemudian juga banyak orang membicarakan tentang bulan.
Bulan sendiri bagaimana sehari-harinya menghadapi semua ini, Ibu?
Dia happy aja selalu kalau ada berita dari orang dia baca, dia balas.
Anaknya gitu aja.
Jadi positive thinking aja ya.
Ya, positif aja.
Bulan gimana melihat diri Bulan sendiri gitu?
Di media sekarang ada cerita tentang bulan gitu ya, ada.
Video tentang bulan juga, videonya juga bagus banget ya, bikin kita terharu gitu.
Sekarang juga di apa ya, orang pokoknya notice lah, Bulan jadi terkenal lah pokoknya sekarang ini.
Gimana perasaan Bulan sendiri?
Bulan sangat senang kalau Bulan bisa dikenal banyak orang.
Bisa jadi inspirasi juga buat teman-teman yang lain ya.
Biasa, katanya bulan ini juga jadi motivator loh ya.
Jadi motivator juga buat teman-teman supaya bisa berprestasi lebih.
Biasanya kalau lagi memotivasi teman-teman, apa sih yang Bulan sampaikan?
Kalau kita disabilitas, jangan mau sampai kita dibilang disabilitas.
Kita semua ini adalah sama.
Tidak ada yang namanya perbedaan itu.
Harus tetap semangat.
Harus rajin belajar.
Apa yang kita inginkan harus kita sampaikan.
Salam semangatnya gimana?
Senang banget ya dapat inspirasi pagi-pagi.
Dapat semangat juga nih dari bulan.
Kalau ibu sendiri sebagai orang tua memotivasi supaya Bulan tetap percaya diri.
Sebelum ataupun sesudah bulan dikenal oleh.
Banyak orang gitu ya, sampai sepositif ini gitu. Sepositif ini ya Bulan menghadapi hari-harinya Itu gimana, Bu, sama Bapak begitu?
Berbagi tugasnya seperti apa?
Apa yang disampaikan kepada Bulan gitu?
Kalau untuk urusan ke agama bapaknya.
Kalau untuk yang sering-sering ngasih semangat, saya.
Bapaknya juga sering juga.
Pokoknya apa pun yang dibicarakan orang tentang Bulan.
Bulan sabar aja ya.
Saya bilang, harus ikhlas.
Apa pun yang diberikan Allah sama bulan.
Bulan harus ikhlas dan tetap bersyukur.
Selalu itu setiap hari saya selalu sampaikan kayak gitu.
Kayak tadi misalnya Belan cerita bahwa teman-temannya masih ada yang suka apa namanya?
Mengejek begitu ya.
Itu kalau Bulan cerita sama ibu.
Terus Ibu bagaimana membangkitkan semangatnya Bulan itu?
Kalau mereka melihat bulan kayak gini itu biasa.
Anggap aja itu untuk cerita bulan yang akan datang.
Bulan nggak usah dibalas ya.
Jadi mereka.
Kemudian diam aja.
Paling bulan cuma ngucap katanya.
Sabarnya banyak nih, Mas.
Jadi kayaknya harus ke depan ke depannya juga.
Harus di set nih.
Mau melakukan apa.
Supaya prestasinya juga bisa bertambah lagi gitu ya Bu ya.
Kalau Bulan kepengennya selanjutnya kayak gimana nih?
Mau jadi atlet kah atau gimana?
Cita-cita banyak.
Coba tiga terbesar.
Tiga terbesar cita-citanya Bulan apa aja?
Pertama pengen menjadi pelukis.
Kalau Bulan biasanya menggambarnya di laptop.
Sekarang udah digital ya.
Oke, pelukis digital.
Terus yang kedua cita-citanya apa?
Ingin menjadi atlet panahan.
Pengen jadi atlet panahan.
Satu lagi? Ketiga,
Ingin menjadi dokter disabilitas berobat gratis.
Bu, apa namanya, ibu begitu ya menghadapi semua ini, tentu ketika Bulan masih kecil, lalu sekarang tumbuh semakin dewasa, ibu melihat bagaimana perkembangan Bulan begitu ya.
Percaya nggak Ibu sekarang bahwa ini putri Ibu ini bahkan menjadi inspirasi ini buat banyak orang begitu, Bu? Bukan lagi anak kecil, gadis cilik yang ada di rumah Ibu begitu, Ibu ya.
Tapi rumahnya Bulan ini sebenarnya sudah di Indonesia gitu. Orang melihat Bulan gitu. Media melihat Bulan. Ada cerita yang ingin media tularkan bagi masyarakat tentang profil disabilitas yang penuh dengan semangat begitu, Ibu.
Percaya nggak Bu bahwa ini tuh putri Ibu begitu loh yang seperti ini sekarang?
Tadinya melihat Bulan ini, dia memang anaknya semangat ya. Selalu saya bangkitkan, Bulan harus, walaupun kita punya keadaan kayak gini, Bulan jangan pernah takut karena Allah tuh.
Punya rencana buat Bulan yang indah. Yang mama sendiri, mama juga nggak tahu. Suatu saat nanti Bulan tahu apa maksud dari Allah memberi Bulan kayak gini.
Terus dia kemarin-kemarin ini waktu dia viral dia bilang, "Mah, ini ya jawaban dari Allah," katanya.
Langsung sedewasa itu ya.
nanggap punya pernah masih sebelas tahun loh ibu
Iya, postingannya di Instagram juga udah bagus-bagus ya lihat.
Wah, kita harus ngeliat nih postingan Instagramnya Bulan nih kayaknya ya.
Yang ada dia postingan yang panahan itu coba lihat, ada tuh bagus.
Bulan masih ingat nggak suratnya atau kata-katanya ke Pak Jokowi waktu menyampaikan ingin memanah bersama gitu? Masih ingat nggak?
Ingat nggak kata-kata di surat? Ingat nggak?
di suratnya bulan dulu
Kata Postingannya Bulan di Instagram. Bulan dulu.
Bulan minta apa itu sama Pak Jokowi.
Bulan minta apa sama Pak Jokowi?
Apa kata-kata bulan yang waktu bulan tulis surat itu?
Menjadi tepuk tangan.
Bukan itu postingan Instagram yang bulan surat Pak Jokowi minta sepeda itu gimana bulan bilang?
Assalamualaikum Pak Jokowi, nama saya Bulan.
Saya ingin kursi roda.
Karena bulan tidak mempunyai kedua kaki bulan.
Bilang tidak mau sepeda, tapi bilang mau kursi roda.
Kursi roda ini untuk kegiatan bulan.
Oh gitu ya. Wah, ini kayaknya kita harus ngelihat postingannya Bulan nih, Prabs ya.
Dan sekarang ini tiap hari ya ini Wulan menggunakan kursi roda dari Pak Jokowi ini ya.
Ini dia.
Enak kursi rodanya enak ya, Wulan ya?
Dibawa ke mana-mana berarti ya, udah jalan-jalan ke mana-mana juga sama kursi rodanya ya.
Untuk apa kursi rodanya nih?
Sekarang kegiatannya Bulan setiap hari apa aja? Dari bangun pagi sampai tidur itu seperti apa?
Biasanya Bulan kalau pakai kursi roda ini, Bulan jadi motivator.
Terus Bulan mengikuti tim Jumat Barokah Polresta bersama Bapak Wakapolresta Om Edi Sumardi memberikan sembako kepada warga yang kurang mampu.
Oh, itu kegiatan sehari-hari yang dilakukan juga
Setiap Jumat.
Berarti kegiatan Bulan selain bersekolah juga ada kegiatan sosial begitu ya, Bu?
ada kegiatan sosial juga yang hari jumat itu ya
Ya, setiap hari.
Selain sekolah, terus apa lagi ekstrakurikuler yang sedang Bulan lakukan gitu? Ada lagi nggak, Bu? Setelah sekolah terus pulang itu ngapain lagi nih Bulan itu biasanya?
Terus dia melukis, menggambar gitu.
Sendiri atau ada yang mengajarkan atau gimana selain bapaknya?
Kalau menggambar dia sendiri.
Otodidak semuanya ngelihat di ini. Otodidak.
Saya belum lihat.
Paling suka melukis apa Bulan?
Siapa Jepang tokoh ya?
Semuanya pokoknya digambar semuanya ya.
Kalau yang ngajarin panahan siapa?
Oh, papa yang ngajarin panahan. gitu ya.
Berarti dukungan dari orang tua juga dari segala sisi berusaha diberikan dengan baik.
Bulan sudah berhasil memanah hati banyak orang Indonesia. Wah.
Nah, sekarang bulan sudah di posisi seperti ini.
orang kenal sama bulan
orang kenal sama bulan
orang kenal sama bulan
orang kenal sama bulan
orang kenal sama bulan
orang kenal sama bulan
Kalau mau berterima kasih sama siapa aja?
Ingin mengucapkan terima kasih kepada Bapak Presiden Jokowi dan Puan.

Indah, Jumat Barokah sama Wakapolres.
Polresta Pekanbaru Om Edi, Pak Firdaus, Pak Andi Rahman, dan Ibu Kepala Sekolah.
Bulan dan wali kelas Bulan.
Kalau untuk mama dan papa, apa yang Bulan pengen sampaikan untuk mama dan papa?
Ucapan khususnya buat mama dan papa Bulan.
Terima kasih Papa dan Mama telah menjaga Bulan selama ini.
Walaupun Bulan punya kekurangan, tapi papa dan mama tetap sayang dengan Bulan.
Bulan, semoga sukses.
Ibu juga terima kasih Ibu sudah bisa memastikan bulan sepositif ini ya.
Sehingga bahkan menjadi inspirasi buat banyak orang.
Begitu kami semua berterima kasih untuk ibu, untuk bapak juga.
Dan Bulan tetap semangat ya, kejar cita-citanya.
Tadi jadi pelukis, jadi pemanah, dan juga jadi satu lagi apa tadi?
Dokter yang bisa memberikan pengobatan gratis untuk orang-orang yang membutuhkan.
Gibran juga ingin mengucapkan untuk Om Ya, Om Anies, Ketua KONI. Anies. Ketua Ketua KONI.
Oh iya, oke, baik baik.
Terima kasih ya Bulan ya sudah hadir di sini.
Say hi juga sama pemirsa di rumah dong.
Nah, itu tuh kameranya di sini.
Oke, semoga Bulan bisa terus menjadi inspirasi bagi kita semua.